Itu kepala batu.
Kamu berdua dari tadi ngomong terus.
Kita sedang membuntuti Makmur.
Kalau ini benar sebuah konspirasi.
Makmur akan menuntun kita kepada orang yang memberi pekerjaan kepada Firman Safitra.
Hati-hati di jalan.
Kerudungnya udah laku berapa?
Belum, maaf kalau lama.
Aku kan jualan kerudungnya sore aja.
Kalau udah pulang jualan cilok.
Gak seperti Junaidi sama Padli.
Waktunya lebih banyak.
Iya, nggak apa-apa.
Kalau udah habis setengahnya dari 30 kerudung yang dijual sama Kak Junaedi.
Kak Fadli sama Kak Ubed.
Aku mau beli bahan lagi.
Mau produksi lagi.
Mumpung sekarang lagi di toko kain.
Iya, tapi nggak apa-apa kalau belum.
Mau sekalian beli kerudung? Pulang yuk. Persoalan kamu bakal cepat beres. Kalau yang nyuruh kamu nagih utang.
Benar belum terima bayaran? Belum. Kamu nggak percaya? Biasanya setengah di depan, setengah kalau kerja.
Beres. Kata Devi, dia maunya full kalau hutang Pak Bos sudah dibayar. Kamu setuju? Iya.
Cantik. Ah, kamu tahu aja. Polisi sudah meriksa Makmur. Kamu harus kabur. Kenapa jadi rumit begini? Sebetulnya nggak rumit. Cuma di luar dugaan. Kamu bilang tugas saya ketemu orang yang namanya Pipit. Disuruh nagih utang ke teman saya. Katanya
Kenapa jadi serius? Karena Makmur yang harusnya menghilang berhasil.
Ditemukan polisi. Sebenarnya semua ini apa? Terus sebenarnya kamu siapa? Seperti waktu itu kita kenalan. Nama saya Yusriana. Terus sandiwara ini buat apa? Buat hiburan aja. Ini harusnya cuma permainan sederhana.
Polisi bisa tahu kalau kita dalang semua ini.
Kang Mus kemarin marah sama saya.
Terus saya dikasih peringatan kecil.
Perut saya dihajar sampai mual.
Untung isi perutnya nggak sampai keluar.
Gara-gara masalah di pasar.
Saya sempat ketemu perempuan.
Saudara keluarga Kang Bahar.
Terus kamu juga tahu.
Kamu sama Pipit sama aja.
Gampang kegoda perempuan.
Saya lebih senior.
Bukan cuma orang-orang yang kamu bayar.
Saya pernah masuk penjara dua kali.
Gak mau yang ketiga.
Kamu orang yang selama ini dipercaya sama Kang Mus.
Jangan sampai kepercayaan Kang Mus rusak gara-gara urusan perempuan.
Mau ke mana, Bos?
Nyari ayam pelung.
Dik, saya barusan ke rumah Cecep di kampungnya.
Ternyata dia ada di sana.
Cecep katanya dibantai sama orang yang badannya kayak gorila.
Untung cocoknya kayak badak.
Gak sampai babak belur.
Dia sempat pingsan, tapi nggak ada bekas luka.
Dia saya suruh istirahat dulu.
Oke, terima kasih buat infonya.
Iya, Dik, sama-sama, Dik.
Cecep sudah ketemu.
Dia habis dibantai orang.
Taslim punya niat balas dendam.
Semua yang terjadi belakangan ini pancingan buat perang.
Kang Mus pesen.
Jangan sampai ada perang.
Kalau ada perang, siapa pun yang menang.
Pasti ada korban.
Tapi jangan sampai kita mati di jalan.
Tapi masalahnya Taslim itu kalau sudah dendam.
Suka susah dikasih tahu.
Dia itu kepala batu.
Kamu berdua dari tadi ngomong terus.
Kita sedang membuntuti Makmur.
Kalau ini benar sebuah konspirasi.
Makmur akan menuntun kita kepada orang yang memberi pekerjaan kepada Firman Safitra.
Kalau orang yang memberi pekerjaan kepada Firman Safitra dapat ditemukan.
Saya yakin kasus bisa selesai.
Kalau udah sampai telepon ya.
Jangan teriak minta tolong.
Kamu dari mana?
Jam segini baru pulang.
Kamu dari mana jam segini baru pulang?
Tadi Bapak udah nanya gitu.
Mama punya pertanyaan yang lain nggak?